Nah, sebelum pandemi biasanya kita udah sibuk nih cari tiket ataupun pesan tempat buat nonton acara musik di malam pergantian tahun.